Kedatangan mobil kas keliling Bank Indonesia di Pasar Baru Lumajang ini langsung diserbu warga.
Tak butuh waktu lama, antrian warga langsung terbentuk.
Para warga ini rela mengantri berdesak-desakan demi bisa menukarkan uang pecahan baru untuk Lebaran nanti.
Setiap warga hanya diperbolehkan menukar uang baru paling banyak Rp3.800.000.
Dan sudah melalui aplikasi penukaran uang Bank Indonesia.
Bank Indonesia Kantor Perwakilan Jember menyiapkan uang baru senilai 1,6 triliun rupiah untuk kebutuhan penukaran uang.
Warga hingga pedagang di kawasan Pasar Legi Ponorogo, Jawa Timur ini rela mengantri panjang demi mendapatkan uang pecahan baru Senin siang.
Antusias aja sama uang baru. Biasanya.
Setiap warga bisa mendapatkan pecahan uang baru dengan nominal penukaran maksimal Rp3,8 juta.
Terdiri dari pecahan 1.000, 2.000, 5.000, 10.000, dan Rp20.000.
Bank Indonesia Cabang Kediri menyediakan uang sebesar Rp760 juta.
Dan langsung ludes ditukar warga.
Dalam waktu kurang dari 2 jam.